Hamparan tanaman padi dari yang menghijau hingga menguning penuh bulir ini tidak berada di pedesaan.
Namun lahan pertanian seluas sekitar 1.000 meter persegi ini ada di atap sebuah mal di Medan.
Pengelola mal memberi nama Kampung Millennium Agropark atau disebut juga Sawah di Atas Awan.
Selain padi, ada juga kebun sayur mayur, penuh tanaman cabai, sawi, dan kangkung.
Jagung, kacang tanah, hingga tanaman jambu dan markisa juga ada di sini.
Sawah di atas awan ini berawal dari keinginan karyawan dan pengelola pusat perbelanjaan saat pandemi mulai merebak.
Namun seiring waktu, sawah dan kebun jadi tempat berwisata bagi pengunjung pusat perbelanjaan.
Mereka dapat bersosialisasi dan bersantai bersama keluarga.
Selain dapat dinikmati keindahannya, tanaman padi dan aneka sayur mayur di lahan seluas 1000 meter persegi ini.
Dapat menjadi sumber pangan.

Pengunjung dan para pekerja dapat memanennya untuk dikonsumsi.
Jadi ini awalnya tahun 2020 pada saat dimulainya pandemi.
Di mana kami waktu itu menyediakan tempat ini untuk olahraga karyawan.
Nah, waktu itu ini ada area parkir, jadi ada bahan-bahan barang.
nah karena kita sering berolahraga untuk menjaga kesehatan untuk meningkatkan imunitas
Untuk menjaga kesehatan, untuk meningkatkan imunitas.
Olahraga pagi jam 10, kami lihat ini lokasi.
Ini perlu kami bagus, perlu kami perindah dengan suasana hijau.
Karena hijau ini bisa memberikan spirit dan juga imunisasi naik kan.
Kehadiran taman di atas atap ini menjadi primadona bagi pengunjung mal.
Mereka juga banyak memanfaatkannya untuk berfoto.
Tempatnya sih santai, terus pun untuk di udaranya kan sejuk, banyak angin-angin.
Terus untuk tambah-tambah untuk spot-spot fotonya itu juga ada banyak, jadi lebih keren.
Para.
Pengunjung bisa merasakan suasana di persawahan padahal berada di pusat kota yang sibuk seperti Medan.